Setelah sempat melarikan diri, sopir truk tanah yang menewaskan 4 orang di Tangerang, Banten ditangkap.
Ia menjalani pemeriksaan di Polres Metro Tangerang Kota pada Kamis siang.
Sementara itu, Dinas Perhubungan Kota Tangerang merahasia puluhan truk tanah yang beroperasi di luar jam operasional.
Anggota Polres Metro Tangerang Kota menangkap sopir truk maut berinisial SE.
Yang sempat melarikan diri seusai truk yang dikendarainya terguling.
Lalu menimpa sebuah mobil dan menewaskan 4 orang di dalamnya.
Dari pemeriksaan, sang sopir mengaku mobilnya oleng.
Lalu terguling dan menimpa mobil dari arah berlawanan setelah mencoba menghindari kendaraan lain.
Akibat perbuatannya, SE dijerat pasal 351 KUHP dan terancam hukuman 5 tahun penjara.
Kronologisnya kejadian itu laka lantas tersebut.
Kendaraan truk tanah nopol B9927 TYY.
Dari arah Legok menuju ke arah Kota Tangerang.
Dia oleng ke kanan, terbalik hingga jatuh menimpa kendaraan Daihatsu Sigra Nopol B1932 COE.
Yang bermuatan 5 penumpang.
Adapun penumpang tersebut 4 meninggal dunia, 1 alhamdulillah bisa selamat.
Sementara itu, pasca kecelakaan maut,
Dinas Perhubungan Kota Tangerang melakukan penertiban.
Dan menjaring lebih dari 30 truk bermuatan tanah.
Yang melanggar jam operasional seperti tercantum dalam Peraturan Wali Kota Nomor 30 Tahun 2012.
Yakni mulai dari pukul 20 malam hingga 5 pagi.
Tentunya kami berharap pada seluruh pengusaha angkutan.
Untuk bisa mematuhi ketentuan yang ada, Perwal 30 tahun 2012 yang berlaku di Kota Tangerang.
Sebelumnya sebuah truk bermuatan tanah terbalik dan menimpa sebuah mobil.
Yang ditumpangi satu keluarga di Tangerang, Banten, Kamis pagi.
Tim Liputan CNN Indonesia.